Alkisah, di tanah India ada kerajaan yang disebut Banghen.
Banghen adalah tanah penuh bukit dan hutan yang lebat.
Pemandangan alamnya yang luas sangat menyenangkan mata.
Dan rakyatnya pemberani juga pekerja keras.
Di kerajaan ini hidup seorang cendekiawan bernama Manarama.
Yang sangat sederhana dalam kebiasaannya dan berbudi luhur.
Dia dihormati dan akan melakukan tugas keimamannya tanpa keserakahan karena uang.
Dia akan kembali setiap malam dengan beberapa koin yang didapatnya.
Namun, istrinya Yasoda adalah orang yang rewel dan suka hidup mewah.
Dia menyukai pakaian.
kehidupan yang baik
dan juga kemampuan yang baik
Kehidupan yang mewah dan sering bergaul dengan masyarakat kelas atas.
Suatu hari ketika berbicara dengan tetangganya.
Dia mengetahui bahwa raja yang baru dinobatkan adalah orang yang sangat dermawan.
Dan siapa pun yang pergi kepadanya tidak pernah kembali dengan tangan kosong.
Mendengar ini, dia pergi ke cendekiawan.
Raja tempat ini sangat murah hati.
Pergi kepadanya dan aku yakin dia akan memberimu banyak kekayaan.
Raja mengumpulkan kekayaan.
Mereka melalui cara yang salah.
Kita tidak boleh menjadi bagian itu.
Tetapi istrinya tidak mau mendengarkannya dan memaksanya untuk pergi dan mencoba peruntungannya.
Ketika Manarama pergi ke istana raja.
Dia memperlakukannya dengan penuh hormat.
Katakan apa yang bisa aku bantu.
Yang mulia, aku tidak butuh kekayaan apa pun.
Aku hanya ingin minta 4 koin dari penghasilanmu sendiri.
kau adalah pria
Kau adalah pria yang aneh untuk meminta empat koin.
Orang-orang meminta emas dan batu berharga ketika mereka datang padaku.
Kau menghinaku dengan meminta sedikit.
Jadi, mintalah sesuatu yang lain.
Bukan begitu, rajaku.
Aku tidak ingin kekayaanmu.
Ada dosa di kekayaan itu.
Aku hanya ingin empat koin yang kau peroleh dengan keringatmu sendiri.
Aku tidak mau yang lain.
Mendengar kata-kata Manarama.
Para pengawal raja terdiam dan terdiam.
Begitu juga dengan sang raja.
Setelah berpikir beberapa saat.
Baiklah, akan kuberikan yang kau inginkan.
Tapi kau harus datang kembali lusa untuk itu.
Kemudian pada hari itu, ketika Manarama kembali ke rumah.
Istrinya dengan bersemangat bertanya kepadanya.
Apa yang raja berikan padamu?
Raja menyuruhku kembali lagi lusa nanti.
Sepertinya dia ingin memberimu banyak kekayaan.
Karena kalau hanya sedikit, dia bisa memberikannya hari ini.
Sementara itu, raja bertanya tanya bagaimana cara mendapatkan empat koin dari penghasilannya sendiri.
Dia belum pernah melakukan pekerjaan apa pun dan hanya tahu cara memerintah orang lain.
Dia bingung dan tidak tahu bagaimana mengatur tentang masalah ini.
Dia menghabiskan malam memikirkan hal ini.
Dan ketika pagi dia mandi.
Dia mengenakan pakaian yang sobek dan compang camping.
Dan mencuri-curi keluar istana.
Setelah berkeliling ke seluruh kota.
Dia melihat seorang pria berdiri di ambang pintu rumahnya dan bertanya kepada pria itu.
Aku butuh sebuah pekerjaan. Bisa kau memberiku?
Bisakah kau menimba air? Tidak ada pipa di rumahku, dan aku dapat air dari keran umum.
Raja setuju, dan lelaki itu menyerahkan sebuah kendi tanah dan menyuruh sang raja pergi dan mengisi air.
Sekarang raja benar-benar tidak terbiasa dengan kerja keras.
Dan setelah beberapa perjalanan dari keran ke rumah lelaki itu.
Dia lelah dan juga berkeringat.
Jika kau bekerja dengan lambat, keran air akan mengering dan airku tidak akan tetap terisi.
Aku menyesal pernah mempekerjakanmu.
Jelaslah bahwa kau adalah lelaki yang lemah dan tidak cocok untuk bekerja.
Ambil empat koin ini untuk apa yang telah kau lakukan.
Meskipun kau belum melakukan apa-apa dan juga merusakkan kendiku.
Dengan mengambil keempat koin itu, raja dengan diam-diam melewati jalan dan memasuki istana dari belakang.
Seluruh tubuhnya terasa sakit dan ada lecet di telapak tangannya.
Tetapi ia berhasil mendapatkan uang dengan keringatnya sendiri dan merasa bahagia.
Kalau tidak puas.
Pagi berikutnya, ketika raja duduk di istana seperti biasa.
Manarama datang dan menyambutnya.
Setelah kerja keras, aku bisa mendapatkan empat koin ini.
Dan kau dapat yakin bahwa itu adalah penghasilanku.
Yang mulia, keempat koin ini adalah yang aku inginkan.
Karena ini adalah penghasilan dari kerja keras yang jujur.
Kembali ke rumah.
Yasoda dengan sabar menunggu kepulangannya.
Dia membayangkan kekayaan dalam jumlah besar yang akan dibawa dari raja.
Manarama pulang dan meletakkan tasnya.
Lalu mengeluarkan empat koin dari sakunya.
Lihat ini, raja telah memberikan penghasilannya sendiri padaku.
Yasoda merasa kecewa dan dia dipenuhi dengan kemarahan juga kekecewaan.
Mengambil keempat koin itu.
Dia melemparkannya dengan marah ke pot tulsi.
Aku seharusnya tidak terlalu berharap.
Manarama tidak mengatakan apa-apa.
Karena dia cukup terbiasa dengan omelan istrinya.
Setelah beberapa hari berlalu.
Empat tanaman kecil tumbuh di atas pot tulsi.
Mereka sangat cantik dan juga kuat.
Lalu istrinya membiarkannya.
Dan mulai menyirami mereka.
Segera, bunga-bunga emas yang indah mulai tumbuh di pot itu.
Dan juga dipenuhi dengan biji bijian yang bulat dan bersinar.
Halus, dan juga berkilau cerah.
Butir-butir ini akan jatuh di sekitar pada malam hari.
Dan Yasoda akan mengumpulkannya menjadi tumpukan.
Dan menjatuhkannya di sudut kamarnya.
Dia tidak ingin membuang mereka.
Karena mereka terlihat begitu cantik.
Mereka adalah pemandangan yang indah untuk mata.
Kebetulan, suatu hari seorang penjual sayur datang ke sana.
Yasoda membeli beberapa sayuran darinya.
Dan bukannya membayarnya.
Dia memberinya beberapa buah tanaman.
Ini jelas bukan uang, tapi ya ampun.
Coba lihat kehalusan dan juga kilaunya.
Aku akan mengambilnya.
Kapan pun dia datang.
Yasoda akan memberinya sejumlah biji bijian yang berkilauan itu.
Setelah beberapa bulan, putri raja akan menikah.
Dan sang ratu membutuhkan beberapa mutiara dengan ukuran yang baik.
Untuk dijadikan sebuah kalung mutiara ganda.
Ketika orang-orang raja pergi mencari mutiara.
Mereka diberitahu bahwa toko kelontong itu memiliki beberapa ukuran yang sangat bagus.
Orang-orang raja hampir tidak bisa percaya bahwa.
Toko kelontong dapat memiliki mutiara.
Dan untuk membuktikannya, mereka pergi ke sana.
Penjual itu mengeluarkan beberapa manik manik emas dari kotaknya.
Dan yang mengejutkan, ternyata manik-manik itu adalah kualitas yang terbaik.
Dari mana kau dapatkan ini?
Ada penjual sayur yang datang ke rumahku.
Aku mendapatkannya dengan murah dari dia.
Sepertinya dia tidak tahu nilai aslinya.
Para utusan raja dipenuhi dengan rasa ingin tahu.
Dan pergi ke penjual sayur yang mengatakan kepada mereka bahwa dia mendapatkan dari rumah cendekiawan.
Para utusan itu pergi dan menceritakan hal ini kepada raja.
Pergi dan bawa si cendikiawan itu padaku.
Ketika Manarama tiba, sang raja merasa terkejut.
Lihat di sini, aku membawa manik manik emas ini.
Aku menemukan bahwa itu adalah milikmu.
Aku punya pot tulsi di mana.
Ada empat tanaman.
Setiap malam sekeranjang penuh ini jatuh dari sana.
Istriku merasa lelah membersihkannya setiap hari.
Kau bisa memiliki sebanyak yang kau ingin.
Raja terpesona dan mengira cendekiawan itu sedang berhayal.
Dengan kerja keras dan bahaya, mereka dapat diperoleh dari dasar laut.
Bagaimana mutiara tumbuh di pohon?
Cendekiawan itu membawa raja ke rumahnya.
Benar saja, mutiara mutiara yang bersinar terbaring berserakan di sekitar empat pohon.
Dan beberapa masih berkilauan di antara tanaman.
Dari mana kau mendapatkan benih tanaman ini?
Manarama menatap kosong padanya dan menggelengkan kepalanya.
Mari kita gali sedikit dan lihat dari mana mereka muncul.
Lalu ia menggaruk sedikit tanah di dekat akarnya.
Dan yang mengejutkan, dia menemukan bahwa mereka telah tumbuh dari empat koin yang tertanam di dalam pot itu.
Ini adalah empat koin yang kau berikan kepadaku ketika kau datang dari istana raja.
Dan yang aku lemparkan ke dalam pot ini.
Manarama menceritakan seluruh kisah itu pada raja.
Raja merasa terkejut mendengarkan hal ini.
Jika kerja satu jam dapat menghasilkan yang begitu luar biasa.
Apalagi kerja seharian yang tak kenal lelah.
Ketika sang raja kembali ke istana, dia pergi menemui sang ratu.
Apakah kau ada masalah?
Ada sesuatu yang ingin kukatakan.
Sang ratu tercengang ketika raja bercerita tentang bunga mutiara.
Dan bahkan lebih terkejut ketika raja memberitahu bagaimana dia telah mendapatkan koin itu.
Raja Banghen yang perkasa telah membawa ember yang berisi air.
Oh, berhentilah tertawa.
Dengar, aku ingin kau membantuku.
Aku ingin mendapatkan uang melalui kerja kerasku.
Aku akan bekerja.
Kau harus menggajiku untuk pekerjaan kerasku.
Menurut seberapa baik pekerjaanku dibanding dengan yang lainnya.
Sang ratu terkejut dengan hal ini.
Dia mencoba untuk berbicara pada raja, tetapi itu tidak ada gunanya.
Hah.
Oh, baiklah.
Ini adalah uangmu pada akhirnya, dan bagaimanapun juga tidak ada masalah.
Lalu, para pekerja istana terkejut ketika sang raja muncul untuk bekerja di samping mereka.
Mereka terkikik ketika dia berkeringat untuk hal-hal yang tidak penting dan membuat kesalahan yang konyol.
Tapi kabar itu segera menyebar ke seluruh kerajaan serta menciptakan moto baru.
Oh, aku tidak bisa berhenti di sini.
Kalau raja bisa melakukannya, aku juga pasti bisa.
Bahkan Yasoda menjadi lebih menghargai apa pun yang dimilikinya dan jarang mengeluh tentang apa pun lagi.
Demikianlah Manarama menjalani kehidupan yang damai dan tenang.
Karena hanya dengan bekerja keras untuk sesuatu, seseorang dapat belajar untuk menghargai.